PT PLN menggelar pameran tingkat komponen dalam negeri yang bertajuk PLN Local Content Movement for the Nation atau Locomotion 2022.
Pameran yang berlangsung pada 23 hingga 24 November ini bertujuan untuk meningkatkan penggunaan produk dalam negeri dan keterlibatan industri nasional.
Dalam proyek infrastruktur ketenagalistrikan dan untuk mendukung transisi energi.
Dan berikut kami bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Arya Dita Utama dari lokasi Locomotion 2022 di Jakarta Convention Center.
Dito, seperti apa upaya PLN untuk meningkatkan penggunaan komponen dalam negeri dalam pameran Locomotion 2020?
Ya, halo, selamat sore Puspa. Memang mungkin bisa lihat di belakang saya, tadi sebenarnya baru saja tadi telah diberikan TKDN Award.
Yaitu adalah pemberian penghargaan.
Oleh PLN kepada anggota Asosiasi Pengusaha Peralatan Listrik yang memang mereka berkontribusi dalam menyediakan komponen dan juga peralatan.
Dan barang dan jasa yang digunakan untuk PLN atau juga untuk kepada industri kelistrikan.
Dan memang kita ketahui bahwa PLN Locomotion 2022 atau Locomotion adalah singkatan dari Local Content Movement for the Nation.
Atau konten lokal, gerakan konten lokal untuk negara.
Dan memang ini merupakan sebuah ajang untuk menunjukkan.
Sebuah pameran untuk tingkat komponen dalam negeri yang akan berlangsung selama 2 hari.
Adapun pameran ini bertujuan untuk meningkatkan penggunaan produk dalam negeri dan keterlibatan industri nasional.
Dan proyek infrastruktur kelistrikan dan juga untuk mendukung transisi energi.
Sementara itu dapat informasikan juga bahwa acara ini sendiri memang diikuti oleh 59 peserta pameran.
Di mana memang diharapkan dengan adanya pameran ini dapat meningkatkan kemitraan.
Kerjasama, sinergi, kolaborasi, baik itu antar produsen dan juga end user atau pengguna dan juga para pemangku kepentingan yang lainnya.
Sementara itu dapat kami informasikan juga bahwa dalam acara ini juga tadi sudah disebutkan tadi ada PLN Award, TKDN Awards.
Jadi diberikan sekitarnya untuk 14 kategori.
Selain itu juga dapat kami informasikan juga bahwa PLN sendiri memang tidak main-main ketika mereka mengatakan bahwa mereka serius untuk meningkatkan TKDN.
Nah, kita ketahui kemarin pada saat pembukaan Presiden PLN, yaitu Presiden Direktur PLN Darmawan Prasodjo mengatakan bahwa PLN
Setidaknya dalam tahun ini dengan anggaran 300 triliun rupiah sudah menghabiskan sekitar 200 triliun rupiah untuk produk dalam negeri.
sehingga memang kita bisa angkanya besar sekali
Ada pun juga hingga tinggal 30 September nilai TKDN PLN sendiri mencapai 46,95%.
Atau di atas target tahun ini yang mencapai
Ada pun juga hal itu dimungkinkan karena memang kolaborasi sinergi bersama dengan mitra-mitra para pengusaha.
Yang memasok barang barang kebutuhan untuk PLN itu sendiri.
Dan juga PLN juga menerapkan kebijakan apabila memang ada produk yang dibuat di dalam Indonesia atau dalam negeri.
Maka mereka tidak akan mengimpor barang yang berasal dari luar negeri.
Nah, sementara itu juga dapat kami informasikan juga bahwa Indonesia saat ini dianggap.
Maksud saya Menteri Perekonomian bidang maksud saya.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto dalam pembukaan juga mengatakan.
Bahwa Indonesia berpeluang juga untuk menjadi raja green energy.
Memang diketahui bahwa saat ini raja energi fossil fuel adalah Arab Saudi.
Tapi dengan Indonesia yang memiliki kekayaan yang sangat luas.
Akan bisa menjadi raja baru dalam pemain energi.
Tapi dalam hal ini adalah energi yang green energy.
Selain itu juga dapat kami informasikan juga bahwa saat ini terus akan diupayakan.
Untuk meningkatkan TKDN.
Atau tingkat komponen dalam negeri itu sendiri.
Baik, terima kasih laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama melaporkan dari Jakarta Convention Center.